Selasa 29 November 2022, Ketua Yayasan CT Arsa Foundation Anita Ratnasari Tanjung.
Menandatangani nota kesepahaman antara CT Arsa Foundation dan PT Asus Indonesia.
Kerjasama yang dijalin tersebut bertujuan untuk meningkatkan kualitas sumber daya manusia di Indonesia.
Sebanyak 708 laptop akan didistribusikan ke beberapa daerah Indonesia.
Yang nantinya akan diberikan kepada siswa yang kurang mampu.
Kita akan memberikan Exus ini ke sekolah unggulan Siti Arsa Foundation di Sukoharjo.
Di Deli Serdang dan juga 117 sekolah yang sudah kita bangun.
Komersial BDM Asus Indonesia Yulianto menyampaikan harapannya perihal kerjasama yang harus terus terjalin.
Melihat pengembangan sumber daya manusia di bidang teknologi maupun pendidikan di Indonesia masih belum merata.
Dan kami yakin bahwa hal yang kita mulai hari ini.
Start hari ini akan berlanjut terus.
Karena tentunya pengembangan sumber daya manusia, pengembangan pendidikan.
Tidak hanya kita hanya satu kali, tapi harus terus-menerus untuk berkontribusi pada kemajuan masyarakat dan pendidikan di Indonesia.
Sejumlah laptop yang diberikan kepada beberapa daerah tersebut nantinya akan didistribusikan dalam waktu dekat.
Naufal Zakwan, Muhammad Wahyudi, Jakarta.